Iya, Pak RT, emangnya kita ikan di jala.
Maaf, maaf. Ini tiga serangkai kurang ajar.
Mana nggak ngeliat-liat ya?
Ini anak kesayangan saya main jaring-jaring aja.
Oh, jadi itu anaknya Pak RT.
Aduh, jadi salah tangkep.
Bagaimana caranya menangkap hantu duyung?
Biasanya kan suka ada tuh. Sok.
Di Mbah apa namanya?
Caranya kalau menurut Mbah Google itu.
Itu caranya pakai pancing.
Pancingan mau mancing ikan.
Pak RT, saya pakai jebakan nih.
Langsung aja dilakukan semuanya ya.
Cara nyari Putri Duyung tuh.
Ah, lu mau SMS.

setelah nakal padahal dia yang teman sebenernya
Pak Setio main kerudung-kerudungin aja. Mau dihantam saya bilang jangan. Eh, katanya Pak.
Itu disangka hantu mermaid Putri Duyung. Terbalik ini berarti kan, maafin aja Pak Setio lah. Maafin hilap ini mah. Duh. Aku tuh.
Nganu lho. Nganu nganu. Pak RT, Hansip. Iya, Pak Setio. Iya, Pak Setio. Saya tuh lagi ngecek nih, lagi ngecek pelampung yang ada. Nih, takutnya.
Ada yang hilang atau yang rusak saya cek demi keamanan juga, Pak. Iya, jadi kita teh sengaja.
Ke sini kontrol keamanan juga. Warga bilang di sini teh ada hantu ikan duyung. Nu matak kita mau membuktikan.
Kalau hantu itu benar atau tidak apa adanya. Betul tidak? Benar banget yang Pak RT bilang itu. Besok kan anak-anak kan.
Pada mau berenang di sini. Iya, begitu, Pak. Oke, kalau begitu Pak RT dan Pak Hansip kalau nggak percaya silahkan.
Cek aja, Pak. Silahkan cek tempat ini kalau emang ada duyung di sini ya. Ya udah kalau gitu kita sama-sama.
Akan buktikan kalau ini berita hoax atau bukan gitu ya.
Ya udah langsung sok, ayo cepet cek. Lagian Pak RT main tegep aja sih. Si botak. Gara-gara kamu. Ditekes ku aing. Cepet cepet.
Ayo, cari buktinya. Aduh. Ayo cek aja kalau ada, ayo cek. Coba. Oh. Nggak ada kan Putri Duyung mana? Nggak percaya saya.
Kayak gitu-gituan. Takut sama sekali enggak, kalau ada langsung bah ku aing. Kali Rafa takut. Hah? Itu hantu.
Kita kejar. Kali kita kan harus anterin jahitannya mama ke pelanggan dulu. Itu jahitannya. Kakak harus.
Ngejar hantu duyung itu. Kalau kamu mau tunggu di sini, tunggu sini aja. Kakak nggak apa-apa kok. Kali, jangan.
Kali Rafa takut. Aduh, kali Rafa takut kali. Aduh, mah kali tinggalin aku sendiri. Udah tahu aku takut.
Udahlah, aku ikut kali aja daripada aku sendirian di sini. Entah didatangi sama tudung lagi. Kali.
Ih, ayah mana ya? Padahal kan aku mau balikin HP-nya yang ketinggalan. Iya, cepet banget.
April, itu kan.

Ayo.

Kok duyungnya perginya

Orang aku lagi nyari duyung juga. Kirain duyung itu sembunyi di sini. Gak taunya kalian yang jadi.
Duyung. Iya, aku juga nyari dia. Kita cari sama-sama yuk. Yuk. Kak, itu Kak. Kak, itu duyungnya. Kita kejar. Ah, Kak.
Jangan, Kak. Daripada kita ikutin hantu duyung itu, mendingan kita kabur. Hah? Kabur?
Ngapain kabur, Rafa? Oh, tapi Rafa takut. Udah yuk, cepetan. Ayo.
Kalau pakai pancingan nggak bisa, berarti pakai cara yang akurat ini loh. Aku yakin pasti.
Duyung itu tuh bakalan kena. Lah, pan gua udah pernah bilang kita jebak.
loh jangan sampai loh pokoknya sip jangan sampai loh pokoknya sip jangan sampai loh pokoknya sih jangan sampai
Lolos. Si ikan duyung itu jangan sampai lolos ya. Tangkap dia hidup-hidup. Ya, Pak RT.
Sebentar lagi kita akan pesta ikan bakar. Kok ikan bakar? Emang duyung ikan? Eh, apa ikan-ikan juga? Eh.
Duyung kan rasanya pahit. Loh, kok kamu tahu bahwa ikan duyung itu dagingnya pahit? Emangnya kamu pernah makan
Oh, jangan tanya. Pernah. Jangan tanya. Dia bilang jangan ditanya. Katanya udah. Udah. Hah? Belum.
Tahu. Semprol. Sip, sip. Itu sip, sip. Itu yang goyang. Siapin jalannya, jalannya siapin. Waduh, Aduh, Siap ya? Tergep. Lemparin.
Sampai di situ. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Iya, Pak RT, siap. Wah.
Ada yang teriak-teriak tuh, minta tolong. Ah, tolong. Kok suaranya wong lanang? Kayak kenal suaranya.
Halo, siapa di sana? Allahu Akbar, Hansip itu mah anak saya.
Iya, Pak RT, emangnya kita ikan di jala.
Maaf, maaf. Ini tiga serangkai kurang ajar.
Mana nggak ngeliat-liat ya?
Ini anak kesayangan saya main jaring-jaring aja.
Oh, jadi itu anaknya Pak RT.
Duh, jadi salah tangkep.
Pak RT maaf ya, ini salahnya Bang Dak nih Pak RT.
Eh, Semprul, kok aku sih yang disalahin?
Sembarangan aja. Kita bertiga dong.
Enak aja. Nih, sekarang yang mau jalan siapa?
Yang lempar jala siapa?
Nah, berarti yang salah siapa?
Lah ya kita bertiga.
Lagian ngapain sih kalian keluar kok malam-malam gini, mau ngapain?
Ayo Pak RT, kita mau bantu cari duyung itu.
Wong cilik, boyok mendingan kamu tuh pulang.
Serahkan tugas seberat ini sama Trio Hansip, pokoknya dijamin dan terpercaya ya.
Kalau soal bantu cari duyung mah, biar kita kita aja orang dewasa.
Kamu pulang aja lah. Mau ngapain sih? Ah.